Usai berlaga pada seri ke-10 gelaran Motocross Grand Prix atau MXGP Samota Sumbawa.
Pada 23 hingga 25 Juni lalu.
Pembalap motocross dari 18 negara.
Kini bersiap untuk beradu cepat di sirkuit Selaparang Lombok.
Yang dibangun di atas runway ex Bandara Selaparang Lombok.
Hingga Selasa sore, persiapan fasilitas pendukung berupa pembangunan tribun penonton.
Garis start, hingga pemadatan lintasan sirkuit terus dikebut.
Termasuk sejumlah fasilitas pendukung lainnya seperti aliran listrik PLN.
Dan alat komunikasi dari provider juga sudah terpasang.
Untuk kesiapan PLN untuk MXGP di Lombok ini.
99.

Artinya kita tinggal menunggu perintah dari masing-masing penanggung jawab venue.
Sirkuit MXGP Lombok adalah satu-satunya sirkuit yang dibangun di atas runway pesawat.
Sirkuit ini berada di atas lahan seluas 60 hektar dengan panjang 1,6 km.
Dengan 14 tikungan dan 19 tanjakan.
Berbeda dengan sirkuit MXGP yang ada di Samota Sumbawa yang dibangun di atas bukit.
Perbedaannya dari bentuk konturnya.
Banyak tikungan dan secara topografi.
Memang Samota itu sirkuit yang paling sulit dan paling menarik gitu loh.
Dan itu memang makanannya beberapa crosser yang memang akrab dengan sirkuit seperti itu.
Selama pengerjaan sirkuit, penyelenggara telah merekrut sekitar 500 orang pekerja lokal.
mulai dari pekerjaan penimbunan air dan air penerbangan
Sirkuit hingga marshal dan tenaga lainnya.
Sebelum gelaran balap MXGP, panitia akan menggelar kegiatan hiburan di sekitar sirkuit pada 30 Juni.
Serta menyediakan tempat untuk lebih dari 500 UMKM yang disiapkan oleh pemerintah Provinsi NTB dan Kota Mataram.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram, NTB.